Ini beneran Nesa?
Restoran hotelnya di sebelah mana, Mbak?
Oh, di sana, Mbak.
Ngomong-ngomong, Mbak ada keperluan apa ya datang ke restoran?
Saya dengar ada lowongan pekerjaan.
Saya mau coba melamar kerja.
Oh, kalau begitu Mbak bisa langsung ketemu dengan head chefnya.
Dan bisa diinterview sama beliau.
Dan dites langsung dengan beliau.
Mari saya antar, saya juga mau ke sana.
Baik baik ya kamu.
Bunda kangen sekali sama kamu.
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
Aku
Boleh ya, Pak?
Kamu itu kan harus ngurusin rumah.
Kenapa malah izin keluar sih?
Meli tuh udah ngerjain semua pekerjaan rumah.
Meli udah nyuci piring, udah nyapu tuh.
Halaman juga udah Meli beresin semuanya. Jadi.
Lagi juga Meli kalau keluar cuma sebentar doang.
Aduh, kamu tuh ya.
Kalau saya kasih tahu selalu aja ngebantah, kenapa sih?
Kamu ya pagi-pagi udah ngomel aja.
Kalau mau jenguk tantenya nggak apa-apa.
Pulangnya jangan lama-lama.
Bapak baik banget sih, Pak. Bapak tahu nggak?
Orang baik itu urusannya semuanya.
Meli permisi ya.
Permisi loh, Nyonya.
Pak, misi ya. Ya.
Mas, kamu tuh gimana sih, Mas?
Selalu aja ngebela Meli.
Nanti dia ngelunjak loh.
Dia kan udah kerja sama kita udah lama.
Semenjak mama masih ada.
Percaya sama aku.
Udah buruan makannya.
Kita kan hari ini ada janji sama dokter kandungan.
Pokoknya kamu harus cari.
Bening sampai ketemu.
Datangi semua tempat yang pernah dikunjungi.
Mereka lagi ngobrolin apa ya?
Kamu ngobrol apa tadi sama anak buah kamu?
Tadi aku ada suruh sesuatu, Ma.
Kasihan mereka harus hidup menderita seperti ini. Harus bagaimana?
Yang baru untuk mereka, ya Allah. Ibu, ibu. Ibu kenapa? Ibu kenapa? Enggak, ibu nggak apa-apa, Nak. Ibu cuma kecapean aja. Ibu duduk dulu. Ibu, aku cariin obat ya. Iya, Bu. Aku juga.
Sekalian mau ngambil air putih buat ibu ya. Makasih ya sayangnya.
Tante, ini ada apa?
Kok semua pada di luar kayak gini, udah kayak pengungsian? Ada apa sih?
Meli, tante dan juga anak-anak diusir dari panti ini.
Aduh, gimana kalau sampai aku ketahuan rahim aku sudah diangkat?
Sayang, kamu kenapa sih gelisah banget?
Ya udah kalau gitu aku ke dalam dulu ya, mau ngurus surat-surat kamu.
Nesa.
ini lilis tetangga sekampung
Vanessa.
Ini Lilis, tetangga sekampung.
saya sudah tahu
Restoran hotelnya di sebelah mana, Mbak?
Oh, di sana, Mbak.
Ngomong-ngomong, Mbak ada keperluan apa ya datang ke restoran?
Saya dengar ada lowongan pekerjaan.
Saya mau coba melamar kerja.
Oh, kalau begitu Mbak bisa langsung ketemu dengan head chefnya.
Dan bisa diinterview sama beliau.
Dan dites langsung dengan beliau.
Mari saya antar, saya juga mau ke sana.
Masuk aja, Mbak.
Mbak tunggu di sini sebentar ya.
Bentar ya, Ma.
Nanti saya segera atur anak buah saya untuk meeting sama perusahaan Bapak.
Sama-sama, makasih, Pak.
Partner kita, Ma.
Ya udah kalau gitu.
Biar Mama inspeksi hotel sendiri ya.
Mama mau cek sampai sejauh mana perkembangan hotel kita.
Ya ampun.
ya ampun tante
ya ampun tante
ya ampun tante
Terus gimana dong semua nasib anak-anak panti di sini?
Tuh orang kok jahat banget sih.
Kok tega banget gitu, Tante?
Mereka tuh gak mikirin nasib anak-anak di sini ya.
Tidurnya di luar kayak gini.
Mereka tuh punya hati gak sih, Tante?
Ada aja sih masalah, ya Allah.
Tante sendiri juga lagi bingung.
Nggak tahu harus bawa anak-anak ke mana.
Tante harus segera mendapatkan tempat tinggal buat mereka. Bu, ini obat.
Kenal? Jadi gini loh Tante, waktu itu Meli sempat ketemu mereka waktu deket makam. Ya ampun, Tante seneng banget.
Kalian berdua kan gak luntang-lantung, ya kan? Tapi
Bakalan luntang lantung lagi deh.
Meli yakin pasti ada jalan keluarnya kok.
Allah kan gak bakalan.
Tutup mata buat tante sama.
Anak-anak yang tinggal di sini.
Aku bisa bantu.
Meli punya ide.
Gimana kalau misalnya
Yang mau beli lahan panti ini.
Terus Meli mau minta tolong sama mereka.
Supaya mereka nggak beli panti kita ini.
Tapi dengan satu syarat.
Meli diizinin bawa mereka berdua.
Siapa tahu dengan Meli bawa mereka berdua.
Nanti mereka di sana ngeliat.
Terus mereka iba dan mereka.
Mau untuk ngebatalinnya.
Enggak, Mel, enggak.
Tante gak setuju.
Tapi Tante, ini kan.
Mereka masih terlalu kecil.
Untuk ketemu sama pemilik lahan ini.
Pokoknya tante gak mau.
Nggak setuju.
Aku pengen temenin Tante.
Bener kok kata tante.
Siapa tahu pembelinya.
Kasian lihat kita.
Iya, itu maksud Tante.
Ya, aku juga mau temenin.
Siapa tahu mereka nggak jadi beli panti ini.
Tapi kalian berdua harus hati-hati ya, Nak ya.
Soalnya ini mengandung risiko yang sangat besar.
Nah, kalian berdua udah tahu belum?
Ibu Wati ini.
Tantenya tante, tahu kan?
Tante.

Tempat tinggal orang yang mau beli lahan ini?
Pak Hardi sih pernah nyebut.
nama perusahaan yang akan beli lahan ini
Nama perusahaan yang akan beli lahan ini.
Ini.
Kamu pasti salah orang.

Lilis kan kenal banget Nesa.
penampilan dia udahpadam nih
Kok penampilannya udah beda?

Saya bilang sama kamu, saya nggak kenal siapa kamu.
Udah jelas ini kamu, Nesa.
Ini teh Lilis.
Kamu jangan sombong gitu dong sama Lilis.
Lilis tuh gak mungkin lupa.
Sial, sekarang ada dua orang kenal aku.
Saya bukan Nesa. Dan saya nggak kenal siapa kamu.
Aduh mas, kepala aku tiba-tiba sakit banget, mas.
Aku mau pulang ya.
Gak bisa kayak gitu dong sayang, kan aku udah berjanji sama dokter.
Kita reschedule aja ya.
Mas, gak apa-apa kan?
Yaudah kalau.
mas aku mau pulang
Dari sini.
mas aku mau pulang
Sakit bisa di.
Kasih obat sekalian.
Macem-macem aku.
Di rumah ya. Beneran kamu gak mau?
Periksa di sini.
Iya. Ayo, Mas. Iya. Ya. Mirsa?